Dan sangat miris sebenarnya.
Dibawa ke mana itu makanan?
Seperti lagu, tapi itu memang patut juga kita cermati dibawa ke mana ya.
Makanan-makanan begitu banyak kan ada uangnya itu, ada modalnya.
Dan kita masih ke terkait informasi tersebut.
Video yang merekam pemilik warung bernama Saini saat dagangannya disita petugas Satpol PP di Serang, Banten menjadi viral.
Ya, di media sosial Twitter muncul sebuah akun yang menggagas pengumpulan dana untuk ibu yang kiosnya digusur.
Busain ini karena berjualan di bulan puasa sejak 8 Juni lalu.
Pengumpulan dana dilakukan oleh akun Twitter dengan nama @dwikaputra.
Dwika menggunakan rekening pribadinya sebagai tempat pengumpulan dana.
Penggalangan dana diakhiri pada kemarin siang, tepat pukul 12 siang.
Dengan total 2.427 donatur, donasi para netizen ini mencapai lebih dari 265 juta rupiah.